Ketua MPR Bambang Soesatyo angkat bicara menanggapi kebijakan iuran tabungan perumahan rakyat atau Tapera yang menuai polemik.
Bamsoet meminta pemerintah kembali mengkaji kebijakan tersebut.
Menurut politisi Partai Golkar ini, pemerintah semestinya meningkatkan kemampuan daya beli masyarakat.
Bukan justru memotong pendapatan masyarakat tanpa tahu manfaatnya dalam jangka pendek.
Sekali dana untuk kebutuhan realnya. Jadi kalau dipotong itu akan mengurangi pemenuhan kebutuhan.
Realnya sementara dia tidak tahu apa manfaat dari pemotongan itu dalam jangka pendek.
Jadi sekali lagi, pertama sosialisasi yang lebih masif agar rakyat paham bahwa yang dipotong itu untuk dia dalam jangka panjang memenuhi kebutuhan papannya.
Kemudian yang kedua dihitung juga tingkat.
Daya beli masyarakat yang hari ini terus menurun.
Jadi sebaiknya dikaji kembali.